Sementara itu dari ibu kota, tiga tersangka kasus pembunuhan sadis terhadap EF di sebuah mes di Jatimulya, Dadap, Tangerang terancam hukuman seumur hidup.
Tim gabungan Polda Metro Jaya telah menangkap tiga tersangka kasus pembunuhan EF pada Sabtu lalu.
Satu dari tiga pelaku masih berusia 16 tahun, yakni RAI.
Polisi menyatakan ada perbedaan penanganan hukum yang dilakukan terhadap tersangka RAI yang masih di bawah umur.
Sistem peradilannya pun akan dipisah karena dia anak peradilan anak, yang dewasa peradilan biasa.
Penghukumannya pun akan berbeda, vonisnya akan berbeda. Tapi kami harus mengikuti prosedur sistem peradilan anak, itu yang harus dipahami.